Terima kasih masih bersama kami.
Kopi biasanya dijadikan minuman panas yang nikmat.
Namun bagaimana jadinya jika kopi dijadikan sebagai bumbu steak?
Salah satu restoran di Kota Bandung menciptakan inovasi kekinian.
Yaitu coffee rub steak lengkap dengan saus barbecue coffee.
Perpaduan daging sapi pilihan dengan kopi terbaik bisa dinikmati dalam satu menu.
Makan steak dan minum kopi itu biasa.
Tapi bagaimana jika kopi dengan steak dalam satu menu?
Salah satu restoran di Jalan Setiabudi di Kota Bandung menghadirkan steak dengan cita rasa yang berbeda.
Mari kita intip apa menu yang jadi andalan resto yang sudah berdiri sejak 33 tahun itu.
Bumbu yang diperlukan adalah bubuk paprika, bubuk cabai, jinten bubuk, black pepper atau lada hitam,
Dan serbuk kopi yang memiliki antioksidan tinggi.
Kemudian bumbui daging potongan daging sapi tenderloin seberat 200 gram dengan bahan-bahan tadi.
Jangan lupa bubuhkan serbuk kopi ke daging.
Lalu oles sedikit dengan minyak.
Proses selanjutnya, panggang daging sesuai selera.
Sambil menunggu steaknya matang, kita siapkan aneka sayuran di atas piring sebagai pelengkapnya.
Tak lupa pastikan garnish sebagai penghias dan taburkan serbuk kopi di pinggirnya dan saus kopi barbecue.
Coffee rub steak dengan saus barbecue coffee kini siap disantap.
Nah, jangan lupa siram steak dengan saus barbecue.
Coffee agar makin lezat.
Ternyata ini enak, dagingnya lebih gurih dan kopinya itu lebih mirip ke black pepper.
Kalau dagingnya kayak daging asap, lebih smoky.
Saya suka banget.
Ternyata tak hanya lidah saya yang menyukai hidangan unik ini.
Para pengunjung pun menggemarinya.
Jujur aja aku baru sekali sih nyobain yang dari Biru Kopi ini karena lihat di menu juga.
Terus pas dilihat ini beda nih, aneh gitu, aneh sendiri.
Terus jadi saya pesen itu gitu ya.
Pas dicoba, tadinya agak-agak takut juga sih, takut pahit gitu kan, ada kopinya gitu.
soalnya enggak sih sama sekali gak pahit
Nggak pahit, jadi kerasa smoke-smoke-nya, si dagingnya juga kerasa, tapi kopinya juga kerasa gitu.
Fungsi kopi dalam menu tak hanya memberikan sensasi pada steak, juga menghilangkan bau perengus.
Jadi dari daging yang kita sajikan.
Walaupun daging itu tuh misalkan banyak lemaknya, daging sirloin dengan khasiat kopi itu akan bisa menyeimbangkan.
Harga satu porsi steak dengan bumbu kopi ini dibanderol Rp87.500.
Bagaimana? Anda ingin mencobanya?
Dian Permatasari, Bandung.